Hasil putusan Mahkamah Konstitusi terkait syarat capres dan cawapres dalam pemilu, Komisi Pemilihan Umum atau KPU malam ini menggelar konferensi pers dan kita langsung bergabung bersama KPU.
Sudah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita sekalian. Saudara sekalian.
Sebagaimana kita ketahui pada hari ini, hari Senin tanggal 16 Oktober 2023, Mahkamah Konstitusi telah membacakan sejumlah putusan pengujian Undang-Undang Pemilu atau Judicial Review terhadap Undang-Undang Pemilu.
Di antaranya adalah berkaitan dengan syarat umur bagi.
Bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden.
Dan kita juga sama-sama sudah mengikuti siaran langsung yang disiarkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Nah, terhadap pembacaan putusan Mahkamah Konstitusi tersebut, yaitu putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 garis miring PUU strip 21 Romawi garis miring 2000.
Yaitu pengujian materi terhadap ketentuan pasal 169 huruf Q Undang-Undang Pemilu nomor 7.
Maka perlu KPU menyampaikan pandangan atau sikap KPU terhadap pembacaan putusan Mahkamah Konstitusi tersebut.
Secara detail nanti akan disampaikan oleh Mas Idam Holik. Silakan.
Terima kasih, Mas Ketua.
Berkenaan dengan pasal 169 huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 yang kami tuangkan dalam pasal 13 ayat 1 huruf Q Peraturan KPU Nomor 19 Tahun 2000.
Tentang syarat usia untuk menjadi calon presiden dan calon wakil presiden, yaitu berusia paling rendah 40 tahun.
Bahwa Mahkamah Konstitusi pada hari ini telah membacakan putusan uji materi terhadap pasal tersebut.
Maksudnya pasal 169 huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilu ya, dalam putusan nomor 90 garis miring PU strip 21 Romawi garis miring 2023 dengan amar putusan.
Mengabulkan permohonan pemohon untuk sebagian.
Menyatakan pasal 169 huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum. Yang.
Menyatakan berusia paling rendah 40 tahun bertentangan dengan Undang-Undang Dasar Republik Indonesia tahun 1945 dan tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat sepanjang tidak dimaknai.
Menduduki jabatan yang dipilih melalui pemilihan umum termasuk pemilihan kepala daerah. Sehingga pasal 169 huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum selengkapnya berbunyi.
Berusia paling rendah 40 tahun atau pernah garis miring sedang menduduki jabatan yang dipilih melalui pemilihan umum termasuk pemilihan kepala daerah.
Memerintahkan pemuatan putusan ini dalam berita negara Republik Indonesia sebagaimana mestinya.
Bahwa Mahkamah Konstitusi dalam pertimbangan hukum putusan nomor 90 garis miring PU strip 21 Romawi garis miring 2022.
Halaman 56.3.14.3 menyatakan lebih lanjut ketentuan pasal 169 huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 sebagaimana dimaksud dalam putusan a quo berlaku pada pemilihan umum Presiden dan Wakil Presiden tahun.
Dalam putusan akuo berlaku mulai pada pemilihan umum, presiden dan wakil presiden tahun 2024 dan seterusnya.
Bahwa berdasarkan penjelasan pasal 10 ayat 1 Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2011 tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Putusan Mahkamah Konstitusi bersifat final, yakni putusan Mahkamah Konstitusi langsung memperoleh kekuatan hukum tetap sejak diucapkan dan tidak ada upaya hukum yang dapat ditempuh.
Sifat final dalam putusan Mahkamah Konstitusi dalam undang-undang ini mencakup pula kekuatan hukum mengikat, final and binding.
Bahwa KPU telah membentuk peraturan KPU nomor 19 tahun 2023 yang diundangkan pada tanggal 13 Oktober 2023 tentang pencalonan peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Di mana syarat usia calon presiden dan wakil presiden diatur dalam pasal 13 ayat 1 huruf Q, yaitu berusia paling rendah 40 tahun.
Bahwa posisi KPU sebagai penyelenggara pemilu taat dan patuh pada ketentuan yang diatur dalam undang-undang pemilu.

delapan bahwa posisi kpu sebagai penyelenggar pemilu taat dan patuh pada ketentuan yang diatur dalam undang undang pemilu

Sebagaimana dimaksud pada ayat 1 disampaikan kepada KPU oleh partai politik atau gabungan partai politik sebagai dokumen persyaratan calon presiden atau calon wakil presiden.
Demikianlah konferensi pers KPU terhadap putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 garis miring PU 1021 Romawi garis miring 2023. Saya kembalikan ke Ketua. Terima kasih, Mas Idam. Saya kira demikian konferensi pers yang di
Disampaikan KPU dalam rangka untuk menyikapi.
B. Dibacakannya putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 garis miring PUU.
Romawi garis miring 2023. Nanti materi untuk press release akan disampaikan berikutnya.